Sementara itu di Riau, seorang pekerja perkebunan kelapa sawit tewas diterkam harimau Sumatera.
Jasad korban ditemukan dalam kondisi mengenaskan.
Sebelumnya, korban bernama Samino dilaporkan hilang saat menyemprot tanaman pada Jumat 25 Juni lalu.
Namun hingga Minggu 27 Juni korban tak kunjung pulang.
Korban akhirnya ditemukan pada Selasa 29 Juni dalam kondisi tak bernyawa.
Tim penyelamat Harimau Sumatera BBKSDA Riau memasang kamera untuk memantau keberadaan harimau.
Menurut mereka, lokasi ditemukan korban memang kawasan habitat harimau Sumatera.
Petugas meminta masyarakat tak mengambil langkah anarkis karena harimau merupakan satwa dilindungi.
Masyarakat tidak mengambil tindakan sendiri-sendiri, tidak mengambil tindakan yang anarkis terhadap satwa, khususnya harimau yang berada di sana. Lanskap Senepis merupakan area hutan rawa gambut dengan
Luas 322.900 hektar. Namun tingginya laju alih fungsi hutan menjadi perkebunan kelapa sawit membuat habitat harimau Sumatera itu terganggu. Tim Liputan CNN Indonesia. Berarti sini semalam belum di